Dan semoga mereka yang luka berat, luka ringan diberikan kesembuhan.
Dan segera mungkin diberi kesehatan.
Dan ada 11 orang yang meninggal dunia.
Itu 5 laki dan 6 perempuan.
Dan ada satu.
Penduduk Subang, satu guru dan berarti 8 siswa. Ya, 9 siswa.
Dan ada 14 luka ringan, 23 luka sedang, dan 12 luka berat. 12 luka berat.
Untuk santunan untuk korban meninggal.
Mendapatkan 50 juta dari Jasa Raharja.